Masih terkait peringatan Hari Pahlawan, Raden Dewi Sartika merupakan nama yang tidak asing lagi.
Ia adalah pahlawan nasional yang gigih memperjuangkan hak-hak pendidikan bagi perempuan.
Sosoknya pun menjadi inspirasi bagi perempuan masa kini.
Jejak pahlawan pendidikan asal Bandung, Raden Dewi Sartika, masih terasa di Jalan Kautamaan Istri Kota Bandung.
Pasalnya, sekolah rintisan Dewi Sartika masih berdiri tegak di lokasi ini.
Bahkan para siswa di Sekolah Dasar Dewi Sartika masih selalu menyanyikan lagu Dewi Sartika setiap sebelum kegiatan belajar mengajar dimulai.
Di Sakola Istri dahulu hanya terdapat dua ruangan kelas dengan jumlah murid 20 dan 3 pengajar.
Kurikulumnya disesuaikan dengan kurikulum sekolah dasar kelas 2 pada zaman kolonial.
Serta ditambah mata pelajaran membatik, menjahit, menyulam, serta keagamaan dan bahasa.
Bahasa. Dewi Sartika merupakan pahlawan nasional.
dia juga menerima pahlawan nasional

Sosok yang akrab disapa Uwi ini merupakan anak kedua dari pasangan seorang patih bernama Raden Somanegara.
Dan ibunya yang juga putri Bupati Bandung, Raden Ajeng Raja Permas.
Beliau itu bukan anak kebanyakan.
Bukan, bukan.
Beliau itu dari anak.

Hanya karena ayahandanya terkait dengan suasana dinamika politik yang tidak seiring dengan pemerintah Belanda.
Sehingga beliau dibuang, sehingga Ibu Dewi kemudian dititipkan di keluarganya di Cicalengka ya.
Dari sanalah beliau mendapatkan pelajaran-pelajaran tentang.
Makna pentingnya pendidikan, bahwa orang itu harus bisa membaca supaya tidak dibohongi ya.
Karena ada di ceritanya ya, bagaimana saudaranya itu karena tidak bisa membaca.
Dia menjadi tergantung kepada Ibu Dewi untuk membacakan surat-surat.
Dewi Sartika sempat diperlakukan berbeda saat tinggal di rumah pamannya di Cicalengka.
Beliau diberi banyak pekerjaan rumah tangga dan harus tidur di istal.
Selain itu, perempuan di sekitarnya pun diharuskan untuk menuruti kemauan orang tua.
Dan bergantung dari ayah dan suami.
Melihat kondisi tersebut, Dewi Sartika mulai tergugah untuk membuat kaumnya menjadi pribadi yang mandiri.
Sosoknya mampu membawa perubahan dalam dunia pendidikan pada masa kolonial.
Berbekal dari pernah bersekolah dan dapat membaca, Dewi Sartika berinisiatif untuk menyelenggarakan pendidikan layak bagi perempuan.
Didirikanlah sekolah yang bernama Sakola Istri pada tahun 1900.
Yang dibangun atas dasar.
Keprihatinannya pada kaum perempuan yang hanya boleh mengenyam ilmu mengenai keterampilan rumah tangga dan adat.
Sekolah Keutamaan Istri itu sebetulnya itu satu ikon ya dari bentuk wujud pemikiran Dewi Sartika.
Jadi kalau Dewi Sartika itu tidak.

Bergerak di dunia pemikiran.
Tapi Ibu Dewi Sartika itu langsung di dunia.

Di mata keluarga, Dewi Sartika dikenal sebagai sosok yang berani dan cerdas.
Cucu Dewi Sartika pun menuturkan bahwa ibunya sering bercerita mengenai neneknya yang tak mudah menyerah.
Dia itu sejak 9 tahun ditinggalkan oleh orang tuanya dan diasuh oleh seorang uaknya di Cicalengka.
dia diperlakukan disana sebagai abdi dalem
Dia diperlakukan di sana sebagai abdi dalem.
Karena orang tuanya itu diungsikan, dialihkan ke Ternate.
Karena dianggap melawan, baik itu adalah melawan penjajah yang pada waktu itu Belanda.
Kecintaan Dewi Sartika pada dunia pendidikan pun tertanam pada salah satu keturunannya.
Yakni cicitnya, yang juga bergerak di dunia pendidikan.
Kisah perjuangan beliau pun masih terus digaungkan pada generasi penerusnya.
Yang saya ketahui dari cerita ibu saya dan juga dari cerita keluarga yang lain.
Sosok Ibu Dewi Sartika itu seseorang karena dia sejak kecil memang menaruh minat pada bidang pendidikan.
Beliau sering bermain sekolah-sekolahan bersama dengan teman-temannya sejak usia 10 tahun.
Dan beliau sebagai seorang gurunya gitu.
Dan dengan peralatan yang seadanya saat itu, pecahan genting, arang, dan peralatan yang seadanya.
Beliau mengajarkan teman-temannya membaca dan menulis.
Dan selain dari itu pula beliau mengajarkan berbagai jenis keterampilan pada kaum wanita.
Untuk mengenang sosok Dewi Sartika, terdapat museum pendidikan yang menyediakan ruang khusus.

Ada pula Taman Dewi Sartika lengkap dengan patung beliau di kawasan Balai Kota Bandung.
Setidaknya ada lebih dari 5 jalan di kota besar di Indonesia yang diberi nama Jalan Dewi Sartika.
Di Kota Bandung, Jalan Dewi Sartika berada di alun-alun Kota Bandung atau yang menjadi pusat perekonomian pada zaman kolonial Belanda.
Penempatan nama jalan dekat dengan pusat kota merupakan pertanda betapa tinggi penghargaan yang diberikan kepada sosok tersebut.
Rizka Rizlia, Bandung.